Ya, Anda masih menyaksikan segmen bisnis CNN Indonesia Newsroom.
Pemerintah akan mengalokasikan anggaran dalam APBN 2019 yang telah disahkan melalui paripurna DPR RI.
Besaran gaji pokok PNS saat ini masih diatur dalam Peraturan Pemerintah RI Nomor 30 Tahun 2015.
Dalam peraturan itu disebutkan gaji pokok PNS jabatan terendah atau golongan 1A dengan masa kerja 0 tahun.
Untuk golongan 3A sebesar Rp2.456.700.
Dan golongan tertinggi 4E dengan masa kerja 32 tahun sebesar Rp5,62 juta.
Kenaikan gaji rencananya akan terrealisasi di April 2019.
Hal ini lantaran Kementerian Keuangan baru akan memproses aturan kenaikan gaji PNS pada Januari.